Lebih baik kita pergi dari sini, Syekh.
Burung hantu itu.
Pasti sedang mengejar Walang Sungsang.
Kau tidak akan bisa lari dariku, Walang Sungsang.
Tidak sulit mengejarmu.
Aku tidak mengikuti suara burung.
Apa yang kau lakukan di sini?
Untuk membalaskan dendam lama.
Cepat pergi dari sini.
Atau aku akan panggilkan prajurit untuk mengusirmu.
Aku rasa kamu tidak sanggup.
Apalagi akan menangkapku.
aku akan menangkapmu
Aku
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Aku
aku akan menangkapmu
Aku akan menang.
aku akan menangkapmu
Aku
Aku
aku akan menangkapmu
Aku
Aku
aku akan menangkapmu
Aku
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Aku.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menang.
aku akan menangkapmu
Eid. Eid. Eid. Eid.
aku akan menangkapmu
Assalamualaikum.
aku akan menangkapmu
Warahmatullahi wabarakatuh.
Aku akan memperkenalkan kalian kepada
Kian Santang dan Unang yang telah menyelamatkanku saat dikejar oleh pasukan Mongol.
Terima kasih, Raden, telah menolong kami.
Ini bukan karena aku.
Ini semua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku sempat mendengar kisah kalian.
Kalian pernah terpukul mundur oleh pasukan Mongol.
Tapi luar biasa semangat kalian.
Kalian belum menyerah.
Jika kita ikut membela negeri kita.
Berarti kita semua sedang melakukan jihad.
Dan jika kita ikut perang.
Dan kita mati.
Maka surga adalah jaminan.
jika kita tidak menyerah
jika kita tidak menyerah
Rupanya kamu Raden Walang Sungsang.
Aku adalah Walang Sungsang.
Kenapa Paman berbuat seperti ini?
Paman, berjalanlah di jalan yang lurus, Paman.
Jangan pernah menggurui.
Lindungi saja nyawamu agar tidak terlepas dari tubuh.
Ajian Gajah Meta.
Eta geuning di talian.
Eh, kamu yang sudah ingat Nyi Iroh ya?
Atuh jangan diikat Nyi Iroh mah.
Nyi Iroh mah sudah tua.
Lah, jang naon atuh ditangkep di talian kieu.
Sekarang kau adalah umpanku.
Supaya Rara Santang datang ke sini.
Ieu Nyi Iroh teh lepaskeun atuh.
Ulah ditalian wae.
Buru atuh, Nyai mah moal marah geura sok, moal ngambek.
Nyi Iroh mah mau pulang saja ke rumah.
Kamu juga pulang saja ya.
Keluarga kamu juga menunggu tuh di rumah.
Teriak lebih kencang.
Supaya dia dengar.
Supaya dia datang ke sini.
Dari mana Paman Balapati memiliki ajian Gajah Meta?
Kita harus tetap.
Hati-hati.
Kenapa kalian kaget melihatku menguasai ilmu Gajah Meta?
Diriku, kau menjadi seperti
indah sih asli
Astagfirullahaladzim. Syekh Guru, menyingkirlah.
Biar aku yang menghadapi.
Lebih baik kita pergi dari sini, Syekh.
Burung hantu itu pasti sedang mengejar Walang Sungsang.
Kau tidak akan bisa lari dariku, Walangsungsang.
Tidak sulit mengejarmu.
Aku tinggal mengikuti suara burung hantu itu.
Kalian tidak akan kubiarkan lolos.
Biarkan aku yang menghadapi.